Pinscreen menyebut teknologi mereka face retargeting.
Visual tiga dimensi wajah Donald Trump diambil dari foto asli sang presiden.
Yang memang menjadi target.
Sementara untuk audio berasal dari suara peniru Donald Trump.
Contoh video palsu Presiden Amerika Serikat ini adalah salah satu contoh kreasi teknologi.
Yang dikembangkan oleh Pinscreen.
Pada dasarnya perusahaan rintisan yang berbasis di Los Angeles itu.
Mengembangkan sebuah program yang dapat menciptakan avatar digital tiga dimensi.
Dalam hitungan detik.
Lain lagi yang dilakukan sekumpulan mahasiswa teknologi asal Jerman.
Mereka membuat sebuah perangkat lunak yang memungkinkan seseorang bisa memanipulasi wajah.
Di dalam sebuah video.
Hebatnya lagi, manipulasi digital itu dilakukan tanpa bantuan teknologi canggih.
Mereka hanya membutuhkan bantuan platform.
Video seperti YouTube dan sebuah web kamera.
Caranya dengan merekam pergerakan wajah yang menjadi target pada sebuah video.
Lalu, contoh wajah tiga dimensi yang sudah mereka rekam akan dimasukkan ke dalam video tersebut.
Hasilnya mereka bisa memanipulasi wajah dalam video secara real time.
Bahkan software ini mampu membuat wajah Presiden Rusia Vladimir Putin yang jarang tersenyum.
tim mahasiswa yang membuat software permainan digital ini berhasil membuat wajah yang tersebut menjadi seri seri
Kreasi teknologi mereka bisa digunakan untuk kepentingan yang bermanfaat.
Terlepas dari kecanggihan teknologi saat ini, manipulasi digital dikhawatirkan kian memicu berita palsu.
Di media sosial yang mampu menimbulkan keresahan.
Teknologi ini berpotensi disalahgunakan karena mampu memalsukan berbagai macam karakter.
Dari rakyat biasa hingga para pemimpin dunia. Of the media, especially Wired Magazine, the opposite of fake news. iPhone X yang baru saja dirilis menawarkan beragam fitur baru. Tetapi
Tapi harganya mencapai hingga 1.000 dolar atau setara dengan 14 juta rupiah. Lalu apakah harga 14 juta ini sepadan dengan kemahalannya? Bagi Anda yang berencana untuk membeli gawai teranyar Apple ini harus menyimak ulasan dari Rachel Crane berikut ini.
This is not the iPhone X, but it's pretty much inevitable people are going to
Call it that. That X is actually a 10.
And the 10 is